Keinformasi mengenai kita tahu bahwa 5 hari menjelang.
Idul Fitri, antrian kendaraan di gerbang tol Palimanan sudah mulai terlihat.
Diprediksi antrian kendaraan akan terus terjadi hingga puncaknya pada tanggal 23 Juni malam.
Antrian ataupun juga antrian panjang kendaraan di gerbang tol Palimanan terpantau hingga 2 km.
Data terakhir jumlah kendaraan yang masuk gerbang tol Palimanan hingga Rabu siang lebih dari 9.000 kendaraan.
Prediksi antrean kendaraan membuat polisi membuka jalur alternatif selain tol Cipali dan jalur Pantura.
Para pemudik bisa mengambil jalur yang arah ke Cileunyi atau Purbalenyi.
Atau kalau tidak keluar getol Sumberjaya mengarah jalur arteri.
Yang mana nanti akan tembus juga.
Dengan Cirebon Kabupaten, kemudian masuk tol kembali di Kanci.
Dan untuk melihat bagaimana situasi terkini dari jalur mudik selatan,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Desi Aritonang di Pasar Limbangan, Jawa Barat.
Kita langsung saja terhubung dengan rekan kami, kita lihat bersama.
Di belakang Anda tampaknya masih ramai lancar.
Bisa Anda update seperti apa kondisi terkini di sana?
Iya, Hera, memang buat Anda yang mau mudik
Ke arah Tasikmalaya menggunakan jalur selatan.
Tadi pantauan kami sejak pukul 1 siang di percabangan Nagreg atau yang membelah Garut dengan Tasikmalaya.
Sudah mengalami kemacetan sepanjang 5 sampai 6 km.
Penyebabnya adalah ada tiga titik, Hera.
Di mana di belakang saya memang tadi mengalami kemacetan panjang karena ada pasar Limbangan.
Di mana pasar ini yang biasanya seharusnya tutup pada pukul 3 sore.
Namun semenjak bulan Ramadan, sepanjang bulan Ramadan baru tutup pada pukul 11 malam.
Dan di sini aktivitasnya.
Tak hanya bus besar maupun angkot yang suka memberhentikan kendaraannya sembarangan.
Juga menaik turunkan penumpang dengan sembarangan.
Selain itu juga ada aktivitas pasar, belum lagi nanti menjelang maghrib.
Ada aktivitas warga yang mencari takjil untuk buka puasa di sore hari nanti.
Dan juga adanya angkutan delman yang membawa orang.
Di sini memang masih banyak angkutan delman yang lalu lalang di kawasan Limbangan.
Dan selain Pasar Limbangan, titik kedua adalah
Adanya pertigaan Leuwigoong.
Seperti yang di tempat saya berdiri sekarang ini.
Memang pertigaan Leuwigoong ini mengalami kepadatan tadi dan
Dan kepolisian atau pos Gatur yang ada di kawasan ini baru saja atau sekitar 10 menit yang lalu.
Menerapkan sistem buka tutup.
Sehingga sekarang kondisinya sangat lancar.
Namun sistem buka tutup ini hanya diberlakukan sekitar setengah jam saja.
Dan itu dimulai sejak pukul
Tadi sekitar pukul 3 sore tadi.
Dan di titik ketiga, titik pusat kemacetan adalah
Adanya pertigaan atau simpang Selaawi.
Itu jaraknya hanya sekitar 2 sampai 3 km dari persimpangan atau pertigaan Leuwi Goong di sini.
Jadi kalau buat Anda yang ingin menuju Tasik,
Sebaiknya bisa lebih di atas atau di bawah jam 1 siang.
Agar tidak terkena kemacetan di tiga titik tersebut.
Dan kalau kami boleh melaporkan, Hera,
Kendaraan pada H-5 yang melewati jalur selatan menuju Tasik ini.
Memang masih didominasi oleh sepeda motor, pengendara sepeda motor.
Yaitu jumlahnya sebanyak 67.
Kemudian disusul kendaraan pribadi atau minibus sebanyak 6.500.
Dan ini semuanya mengalami peningkatan dibanding H-6.
Dan diprediksi pada H-4 ini akan terjadi jumlah kendaraan yang lebih besar lagi.
Dan kami juga bisa menyampaikan pada sekitar pukul 11 siang tadi ada kecelakaan bus Budi.
Yang menabrak pengendara sepeda motor.
Memang tadi pengendara sepeda motor pemuda berusia 35 tahun.
Yang memang tidak berhati-hati, kurang berhati-hati seperti itu.
Dan harus meninggal di pukul 11 siang tadi.
Namun sampai saat ini sudah bisa diatasi.
Sudah kembali lancar lagi arus lalu lintas di kawasan Limbangan.
Indonesia. Terima kasih atas laporan Anda.